Saya masih bersama pelaksana tugas Ketua Umum P3 yang pernah menjadi anggota Wantimpres,
Dan utusan khusus Presiden bidang kerjasama pengentasan kemiskinan dan ketahanan pangan Muhammad Mardiono.
Pak Mardiono, kita sudah panjang berdiskusi mencari, saya bertanya kenapa P3 bisa.
Kalau berdasarkan dari KPU tidak lagi duduk di parlemen.
Pak Mardiono sebagai ketum PLT tadi Anda bilang saya bertanggung jawab dunia dan akhirat.
Apakah Bapak tidak merasa pertanggungjawaban itu juga ditunjukkan dengan saya gagal dan saya mau mundur?
Ya, Mbak Rosi, pertanggungjawaban politik itu ada dua.
Yang pertama adalah tanggung jawab moral.
Karena dalam kehidupan setiap langkah hidup ini akan dipertanggungjawabkan nanti ke hadapan Tuhan.
Itu yang saya sebut tadi, saya akan bertanggung jawab sampai ke akhirat.
Tanggung jawab politik yang kedua adalah bagaimana membayar ya utang itu ya hingga bisa lunas.
Ya, artinya kalau P3 ini saat ini ya mengalami kondisi penurunan suara.
Kita membangun sebuah grand design baru, menghantarkan nanti untuk ke depan.
Itu bisa membawa potensi ke arah langkah yang lebih baik lagi.
Karena untuk merubah semua tatanan, ya untuk membuat sebuah kesepakatan-kesepakatan baru.
Untuk menentukan sebuah langkah-langkah politik baru itu nanti ada di muktamar.
Termasuk di dalamnya adalah bisa merubah anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Jadi kalau misalnya ditanyakan atau ada suara internal.
Meskipun tidak terlalu keras terdengar keluar.
Tetapi tentu kita bisa mendengar cukup banyak yang mulai mengatakan.
Ya, harusnya ada pertanggungjawaban PLT Ketum dong.
Bertanggung jawab bahwa ketum gagal.
Dan cara yang paling bertanggung jawab.
Dan berintegritas, ya mundur sebagai bagian dari kejantanan itu.
Ya, justru kalau saya menganggap mundur adalah bukan jantan, pengecut.
Mundur dari sebuah pertempuran, ya, mundur dari sebuah perjuangan, ini adalah pengecut buat saya.
Nah, cuman konsekuensinya apa?
Bahwa tujuan kita ini adalah untuk membangun sebuah tujuan yang lebih baik.
Itu harus kita persembahkan, yes.
Kalau begitu begini, saya melihat, koreksi saya kalau salah. Saya
Saya menangkap apa yang ingin Pak Mardiono katakan adalah satu, saya akan bertanggung jawab.
Last resortnya Pak Mardiono adalah memastikan P3 ini lolos di Mahkamah Konstitusi.
Dan Anda memiliki keyakinan bisa lolos di Mahkamah Konstitusi, di MK.
Kira-kira berapa kursi lagi untuk bisa?
Anda dapatkan dan masuk ke parlemen kira-kira?
Mbak Rosi, kita yang sudah dinyatakan oleh KPU itu sudah lolos itu adalah 12 kursi.
Ya. Jadi butuh berapa kursi lagi kira-kira? Kemudian untuk lolos parliamentary threshold, ya itu kita butuh suara tambahan.
Menurut versi KPU yaitu 190 ribu.
Ya, dari perolehan suara kita nasional.
Nah, kemudian suara yang sekarang ini sedang kita perjuangkan ke MK jumlah kursi itu ada 6 lagi.
Ya, jadi nanti kalau dua-duanya lolos, kami ada 12 dan ada 6.
Tapi kalau misalnya katakanlah ini nggak lolos, kita konsentrasinya adalah bagaimana kita bisa lolos ke parliamentary threshold.
Yaitu menuntut keadilan terhadap suara kita yang hilang.
Karena ini adalah amanah mandat dari rakyat yang harus kita perjuangkan.
Adalah salah satu target perjuangan yang ingin dilakukan oleh PLT Ketum.
Karenanya saya melanjutkan pertanyaan saya.
Jika itu pun gagal, tanggung jawab apa yang ingin Pak Mardiono lakukan?
Ya nanti akan saya sampaikan di muktamar.
Di masa masa, jadi pertanggungjawaban politik di dalam struktur partai itu nanti kalau di P3 itu ada di muktamar.
Nah, di muktamar ini adalah para pemegang kedaulatan itulah yang nanti.
Itu nanti di Desember atau selambatnya nanti di Januari tahun 2025.
Mundur adalah tidak bertanggung jawab.
Mundur adalah bukan jiwa prajurit yang kalah perang.
Prajurit kendati pun kalah perang.
Lebih baik mati daripada kembali.
Tapi gagal dalam tugas.
Terima kasih Pak Mardiono sudah bersama Rosi untuk membicarakan partai berlambang Ka'bah.
Yang oleh perhitungan KPU tidak lolos parlemen.
Tapi Anda punya keyakinan masih ada peluang untuk lolos.
Untuk pertanyaan, masuk kabinet atau tetap di luar membenahi.
Dari luar kabinet atau di luar parlemen.